Nanti jangan-jangan kamu gak bisa pulang. Iya, Nina juga takut. Nina minta maaf. Janji.
Gak akan main tongkat peri lagi. Janji ya, Nin? Janji.
Kak Vita, aku takut. Takut Kak Vita nggak balik lagi.
Kita coba lompat aja. Ayo.
Peri, jangan nyerah ya. Peri, tahan.
Ren, kita harus pulang sekarang.
Ya, tapi gimana caranya?
Anginnya kenceng banget.
Ayo, sekarang kamu lakukan sesuatu, Nin.
Karpet ajaib datang.
jangan sampai sini
Karpet ajaib. Datang ke sini.
Jangan nyerah ya, Pri, tahan.
Aduh, portalnya pengen tutup lagi.
Kok mengecil sih portalnya?
Portalnya mengecil.
Hotelnya mau nutup lagi.
Akhirnya mereka nggak jadi pulang. Asik.
Jin, kamu tuh gimana sih?
Udah cepetan tolong bantuin mereka pulang.
Iya, tuanku. Hamba akan membantu mereka pulang.
Iya, siap tuanku.
Pegang yang kuat ya.
Ternyata kamu baik juga.
Apa pun akan aku lakukan untukmu, cantik.
Apaan sih, rese deh.
Kita udah dekat.
Tolong tahanin portalnya.
Akhirnya kita pulang juga.
Kami pamit ya.
Kirim salam buat Yasmin ya.
Kita udah.
Si cantik pergi, tuanku.
Yasmin itu siapa ya?
Au.
Pegang ini aja deh.
Lubang biar nggak ketutup.
Kayak apa sih di dalam?

Loh, Pribel mana?
Tadi kamu gak apa-apa kan?
Aku cuma butuh istirahat sebentar aja.
Karena tenaga aku hampir habis.
Aku gak apa-apa kok, Pri.
Ulala, tadi tuh Peri khawatir banget nih sama kamu.
Nanti jangan.
Jangan kamu gak bisa pulang.

Gak akan main tongkat peri lagi.
Janji.
Kak Vita, aku.
Takut Kak Vita nggak balik lagi.

Kamu segitunya banget sih sama Kak Vita.
Khawatir banget ya sama Kak Vita.
Kak Vito jadi terharu.
Aku kan gak bisa hidup tanpa Kak Vita.
Segitunya kamu sayang sama Kak Vita, Oscar.
Kalau nggak ada kakak.
Aku nggak dapat uang jajan tambahan.
Apaan ini?
Cermin pada pecah semua.
Tadi ada masalah.
Tapi udah beres kok masalahnya.
Nih, cermin pada pecah.
Rumah kayak kapal pecah.
Gimana beres sih?
Iya deh, Mami.
Sama Kak Vita.
Nggak cukup ya.
Kalian semua harus ganti rugi.